Kita lihat berikutnya, saudara, ada tewas diterkam buaya.
Seorang warga Kepulauan Togean, Kabupaten Tojo Una-Una, Sulawesi Tengah.
Jenazah korban berhasil ditemukan usai 2 hari pencarian.
Tim SAR gabungan bersama masyarakat setempat berhasil menemukan jenazah korban.
Sekitar 50 meter dari lokasi kejadian.
Hamkan, pria 21 tahun ini tewas diterkam buaya.
saat ingin pulang ke rumah usai menghadiri acara pesta.
Peristiwa ini bermula saat korban berada di dermaga Desa Benteng,
Kecamatan Togean, Kabupaten Tojo Una-Una.
Minggu malam hendak naik perahu.
Tiba-tiba seekor buaya datang dan menerkamnya.
Pencarian terhadap korban membutuhkan waktu 2 hari oleh tim SAR gabungan.
Gabungan berhasil menemukan korban atas nama Hamka, umur 21 tahun.
Sekitar 50 meter dari LKP.
Usai berhasil dievakuasi, jenazah korban langsung diserahkan kepada keluarga.
Petugas mengimbau kepada warga Kepulauan Togean untuk selalu berhati-hati.
Karena hingga kini buaya yang menerkam korban belum ditemukan. Patarudin, Kompas TV Poso, Sulawesi Tengah.